Bupati Bogor Ade Yasin terjaring operasi tangkap tangan tim penindakan KPK.
Terkait dugaan kasus suap dalam OTT ini, KPK juga menangkap sejumlah pihak.
Dari Badan Pemeriksa Keuangan Perwakilan Jawa Barat.
Bupati Bogor Ade Yasin ditangkap KPK dalam sebuah operasi tangkap tangan.
Di wilayah Jawa Barat yang dilakukan pada 26 dan 27 April.
Dalam operasi ini, KPK juga menangkap sejumlah pihak dari BPK Perwakilan Jawa Barat.
OTT dilakukan karena ada dugaan tindak pidana korupsi pemberian dan penerimaan suap.
Ade Yasin dan pihak yang terjaring OTT sudah dibawa ke gedung KPK untuk diperiksa lebih lanjut.
Dan dikutip dari CNN, dari detik.com, kakak kandung Ade Yasin, Rahmat Yasin juga pernah terjaring OTT KPK.
Dalam jabatannya sebagai Bupati Bogor.
Rahmat kemudian ditetapkan KPK dalam dua kasus.
Pagi telah mengamankan beberapa pihak di wilayah Jawa Barat terkait dugaan tindak pidana korupsi, pemberian dan penerimaan suap. Di antaranya adalah Bupati Kabupaten Bogor dan beberapa pihak dari BPK Perwakilan Jawa Barat. Pasca Bupati Bogor, setelah Bupati Bogor Ade Yasin terjaring operasi tangkap tangan.
KPK, kantor Bupati Bogor sepi.
Bayu Rahmawanto, Kepala Dinas Komunikasi Kabupaten Bogor.
Menyatakan kegiatan di kantor Bupati berjalan normal.
Hingga Rabu siang terpantau belum ada penggeledahan kantor oleh KPK.